Sangat bagus. Saya kira kerja keras pemain-pemain kita ini luar biasa.
Harus kita lihat loh ya, Argentina itu ranking pertama dan kita di ranking berapa?
Tapi bisa mengimbangi, mengimbangi meskipun kita kebobolan dua, tapi saya lihat bisa mengimbangi.
Dan ini saya kira kita harapkan ini awal kebangkitan persepak bolaan Indonesia.
Sering ditandingkan dengan klub yang punya ranking lebih tinggi dari kita.
Kayak kemarin dengan Palestina itu di ranking berapa? 93, kita bisa menahan 0-0.
Kemudian ini dengan Argentina sekali lagi ranking pertama.
Masih hanya kebobolan dua luar biasa.
Artinya ini sebagai sebuah pengalaman besar bagi para pemain.
Karena kita lihat di awal-awal tadi agak nervous, grogi, mentalnya masih.
Tapi di babak kedua luar biasa, bisa mengimbangi.
Sebagai pengalaman, juga sebagai evaluasi bagi timnas kita.
Sempat deg-degan nggak, Pak? Waktu nonton, sempat deg-degan nggak, Pak? Hmm?
Di awal ya. Saya
Kebobolan banyak aja.
Ternyata bagus.
Mungkin ada rencana, Pak?
Iya, bagus, itu bagus.
Sekali lagi, ranking 1, yang satu ranking 149.
Dan saya kira Pak Ketua PSSI ini akan terus mendatangkan.
Tim-tim besar dari luar sehingga kita semakin banyak pengalaman.
Tim kita semakin banyak berkompetisi, semakin banyak pengalaman.